Masjid Raya Sheikh Zayed di Solo, Jawa Tengah juga menjadi salah satu destinasi wisata religi favorit, khususnya di Hari Raya Idul Fitri.
Mengapa masjid ini selalu ramai dikunjungi warga, bahkan yang berasal dari luar kota Solo? Berikut liputan jurnalis Kompas TV Widi Nugroho.
Sejak diresmikan 2022 yang lalu, Masjid Raya Syekh Zayed Solo, Jawa Tengah selalu dipadati oleh pengunjung.
Mereka tidak hanya berasal dari Solo Raya, tetapi juga dari kota-kota lain di Pulau Jawa.
Di masa libur Lebaran, pengunjung yang datang bahkan juga dari luar Jawa.
Masjid Raya Sheikh Zayed Solo ini memang sudah menjadi destinasi wisata religi terbaru di kota Solo sejak diresmikan pada tahun 2022 yang lalu.
Dan setiap harinya tak kurang dari ribuan orang mengunjungi Masjid Sheikh Zayed ini, terutama di masa Ramadan kemarin, bahkan jumlah kunjungan mencapai 30.000 orang perharinya.
Dan kini pada saat libur Lebaran hingga sore ini,
Sudah tercatat ada kurang lebih 9.000 orang yang telah mengunjungi Masjid Raya Sheikh Zayed.
Memiliki kapasitas 10.000 orang dan masjid ini memiliki keunikan-keunikan yang tidak dimiliki oleh masjid lain di Indonesia.
Masjid ini didesain layaknya masjid di Timur Tengah yang dipenuhi banyak pilar di dalamnya.
Desain masjid di Timur Tengah biasanya menyediakan ruang khusus sebelum ruang utama untuk sholat.
Keunikan interior masjid ini layaknya masjid di Timur Tengah yang membuat masjid ini dipadati.
Pengunjung. Nah, di sini adalah main prayer hall atau tempat ibadah utama, tempat di mana sholat berjamaah dilakukan.
Dan lokasi ini sangat bersih dan sejuk karena memang dilengkapi dengan pendingin udara.
Dan banyak orang yang datang ke sini tidak melewatkan kesempatan untuk bisa berdoa di main prayer hall ini.
Hanya saja memang ada aturan ketat, yaitu 30 menit sebelum ibadah dan 30 menit setelah ibadah harus steril dari pengunjung.
Karena akan dibersihkan untuk menimbulkan kenyamanan. Dan
Kita bisa lihat ke dalam ini, seperti inilah main prayer hall dari Masjid Sheikh Zayed Solo.
Banyak sekali dari jamaah yang sudah mulai berdatangan untuk melakukan sholat maghrib.
Tidak hanya untuk beribadah, masjid ini juga menjadi tempat wisata religi oleh warga.
Nah, inilah pemirsa keunikan dari Masjid Raya Syekh Zayed Solo yang menarik banyak orang untuk menghabiskan waktu di sini berwisata religi.
Dan setiap harinya akan ada banyak orang dari berbagai daerah yang datang.
Persiapkan diri Anda dengan baik dengan mengikuti jalur-jalur yang sudah ditetapkan seperti tempat parkir dan juga bagaimana Anda harus mencapai masjid ini dari kantong-kantong parkir yang sudah disediakan baik oleh pemerintah Kota Solo maupun dari pengurus masjid.
Widi Nugroho, Kompas TV, Solo, Jawa Tengah.